kisah kisah yang terjadi di indonesia
Ada beberapa, tapi saya nggak.
Bisa detail ya, karena kan yang penyidik yang menyita ya. Itu barang-barang yang berkaitan dengan kasus tewasnya? Enggak juga. Ya. Mungkin contohnya Pak, Contohnya seperti apa, Pak? Apa contohnya tadi? Ada uang, Pak? Oh, enggak ada. Barang-barang seperti Seperti apa, Pak? Dibawa ke mana, Pak, barang? Apa, Pak? Senjata api. Oh, enggak ada.
Silakan tanya ke penyidik aja ya. Alhamdulillah, kita doakan saja ya. Ibu Pece.
Istirahat, ya. Nggak menyaksikan. Oh, berarti Ibu PC nggak nyampe akhir ini, Pak, ya? Nggak nyampe pemeriksaan terakhir ini jam segini. Kenapa? Ibu PC kan istirahat, ini penggeledahan bukan pemeriksaan.